Polisi telah mengamankan SPM, warga Jalan Kwaran Banget Ayu Semarang.
Sebagai tersangka penjual alat antigen ilegal.
Kini tim Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Tengah
Masih berusaha mengungkap jejak tersangka lain.
Dari hasil penyidikan sementara, SPM hanyalah tenaga sales.
Yang melakukan penjualan alat rapid antigen merek Klangin.
Dan speed check yang tidak ada izin edarnya.
Ia melakukan penjualan secara online.
Di laman online-nya, SPM menawarkan alat rapid antigen yang resmi.
Namun saat bertemu langsung dengan pembeli,
Ia menawarkan paket alat rapid antigen yang lebih murah.
Konsumen akhirnya tertarik tanpa menyadari.
Bahwa alat rapid tersebut tidak memiliki izin edar. Merek itu memang sudah
Modus yang dilakukan oleh tersangka dalam menawarkan barangnya ini.
Kepada konsumen itu ditawarkan melalui online.
Jadi yang bersangkutan menawarkan bahwa yang bersangkutan.
Memiliki alat kesehatan rapid test yang sudah memiliki izin edar.
Aksi yang dilakukan SPM sudah berjalan selama 5 bulan.
Polisi menduga PT SSP selaku distributor alat antigen ilegal tersebut.
Mengetahui arus keluar masuk barang.
Termasuk kegiatan SPM mengambil barang untuk dijual langsung.
Untuk barang-barang ini sendiri berasal dari impor dari Cina.
Kalau untuk pengadaannya sendiri tidak ada masalah.
Hanya peredarannya saja, barang yang belum selesai diurus izin edar.
Sudah diedarkan oleh tersangka.
Menurut keterangan tersangka, alat rapid antigen ilegal yang dijualnya.
Sudah laku terjual ke sejumlah institusi di Jawa Tengah.
Mulai dari klinik, rumah sakit, hingga pribadi.
Atas perbuatannya, tersangka disangka melanggar Undang-Undang Nomor 30.
Tahun 2009 tentang Kesehatan dan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 19.
Tentang Perlindungan Konsumen dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.